Kamu ada di sini?
Manusia harus ada.
Kamu sama siapa?
Sama hatinya Damar, Ma.
Bukan soal harta, Ma.
Kamu kali ini harus percaya sama Mama.
Kamu duduk tenang di sini.
Pokoknya hari ini kamu menikah sama Damar.
Kenapa sih perempuan itu harus muncul lagi dalam hidup aku?
Papa harus batalkan pernikahan ini sekarang juga.
Mama akan minta cerai sama Papa.
Sebenarnya ada apa sih Mama dengan Ratu?
Udahlah, Ma.
Jangan kekanakan seperti ini.
Apa Mama nggak lihat cucu kita kemarin?
Melihatnya tumbuh tanpa seorang ayah.
Mimo dan keluarganya itu hanya akan jadi benalu di rumah kita.
Bukannya Mama sakit hati sama tentang Damar waktu itu, enggak.
Dulu kan Mama juga pernah merasakan betapa susahnya membesarkan Damar seorang diri.
Apa Mama mau kejadian yang sama menimpa cucu?
Papa ke belakang dulu.
Kamu bisa ikut Mama sebentar? Mama mau bicara sama kamu.
Ada apa ya, Ma?
Posya, kamu benar-benar mau menikah dengan Mimo?
Ini tuh masalah serius, bukan main-main.
Mama tahu kok, Po.
Selama ini Mama gak menjalankan tugas Mama sebagai seorang ibu ke kamu.
Mama ngerti kok.
Tapi asal kamu tahu, Bosya.
Dan asal kamu

Tiap hari Mama harus bertengkar dengan papa kamu.
Karena Mama percaya satu hal.
Kamu akan merusak hidup kamu.
Kalau kamu harus menikah dengan Mimo.
Iya sih, tapi ya mau gimana.
Lagi mah. Sekarang semuanya pada datang kayak gini.
Kamu gak usah khawatir sama tamu-tamu.
Biar tamu-tamu nanti Mama yang urus ya.
Mama tahu sekali papa kamu pasti akan mau.
Tapi nanti Mama akan membayar semuanya dengan ikhlas.
Mama cuma mau lihat kamu bahagia kok.
Mama senang kalau ngeliat Posya mama bahagia.

Kamu tuh sayang sama aku.
Mama peduli sama aku.
Kamu kan tahu Posya.
Mama itu bukan orang yang pandai untuk menunjukkan perasaan Mama.
Iya, aku ngerti, Ma.
Aku kalau gitu.
Pergi aja kali ya.
Aku tahu sih aku bakal ngecewain papa, tapi.
Papa kamu pasti akan mengerti kok, Posya.
Kamu pergi aja ya.
Suster ngapain di sini?
Suster mau balas dendam ya?
Saya udah gak marah lagi kok dengan Mbak Sisi.
Walaupun waktu itu.
Lagi pula menurut saya,
Mbak Sisi ini kan cantik.
Mbak Sisi pasti bisa dapat laki-laki yang lebih dari.
Pada Posya. Suster.
Butuh uang? Hah? Apa suster mau uang?
Berapapun itu.
Apa Mbak Sisi?
Sebegitu cintanya.
Kan, Mbak. Usia itu.
Pendidikannya jauh, pasti jauh lebih baik daripada Posya.
Dasar suster tuh culas ya. Penipu.
Suster pura-pura nggak tahu. Nggak tahu siapa Posya.
Nggak tahu kalau Posya tuh anaknya konglomerat.
Anak konglomerat? Maksud Mbak?
Marsha itu anaknya yang punya MCCTV.
Saya nggak mau lihat suster lagi. Keluar.
Posya anaknya pemilik MCCTV.
Posya dengan Damar kakak beradik dong.
Kamu ada di sini?
Papa kan luka.
Manusia harus ada.
Kamu sama siapa?
Aduh, kamu kenapa keluar sih?
Papa ngajak Masa ke sini karena ingin beri kejutan buat kamu dan Mimo.
Karena Papa ingin di pernikahan kamu dihadiri oleh buah hati kalian.
Karena ini merupakan hadiah dari kamu buat Papa.
Dan juga Papa berharap kamu menikah sekali seumur hidup.
Dan Papa juga berharap kamu bisa menjadi suami yang baik dan membina keluarga yang sakinah, mawadah, dan warahmah.
Dan Papa yakin kamu pasti akan bahagia, nak.
Karena Papa lihat kamu begitu mencintai.
Mo.
Maafin aku.
Aku.
Aku lebih baik mati daripada melihat papa aku kecewa karena kita nggak jadi nikah hari ini.
Semoga kamu ngerti, Mo.
Dan jangan tinggalin aku hari ini.
Karena aku bahagia hari ini.
Para tamu yang kami hormati.
Dengan sangat menyesal kami beritahukan karena sesuatu hal.
Maka pernikahan ini terpaksa kami.
Kita tinggal menunggu calon pengantin wanita.
Aku tahu banget kalau Mosya itu bukan anak aku.
Kenapa sih Mama nggak
Percaya sama
Karena si bapaknya Mosya itu pun harus bertanggung jawab.
Karena kamu harus membesarkan anak itu.
Anak kamu sendiri.
Karena anak ini perlu status dan akte kelahiran yang jelas.
Kalian berdua harus menikah besok.
akan jadi ruban rlé bryan
kenapa energiaulu affected funny perempuan di dalam hal ini